Ya, apa pun pokoknya masalah yang kemudian ditimbulkan sejak aksi 22 Mei ya.
Semoga ada jalan keluar dan juga ada solusinya karena tentu kita semuanya ingin semuanya damai gitu ya.
Nggak ada lagi masalah-masalah lagi.
Iya lah, kan kita juga menjalankan tugas jurnalistik.
Tidak hanya kita sendiri, kita juga butuh dukungan dari berbagai macam pihak.
Salah satunya adalah kepolisian.
Betul, mudah-mudahan ya tadi kita udah singgung di awal ya Hanum.
Pekan ini aman-aman semuanya.
Amin, semoga ya.
Dan memang nih aksi 22 Mei lalu ini adalah salah satu bentuk kebebasan demokrasi.
Atas hasil perolehan suara pemilu 2019.
Namun aksi tersebut justru berujung ricuh dan menimbulkan rasa was-was masyarakat.
Ya, pertemuan kedua paslon dinilai perlu untuk meredam situasi yang memanas.
Dan bagaimana pendapat masyarakat?
Apakah pertemuan kedua paslon ini menjadi cara yang efektif untuk mendinginkan suasana?

Sangat perlu ya, karena kedua tokoh dari beda kubu ini.
Bisa dibilang sangat didengar suaranya dan sangat vokal.
Jadi bagaimana caranya untuk mencairkan dengan satu komitmen bersama.
Untuk demi Indonesia.
pertemuan kedua paslon ini menjadi cara efektif untuk mengembangkan kemampuan pemilu dua ribu sembilan belas
Saya sih untuk saat ini mungkin baru.
Cara itu yang terpikirkan.

Karena ya kedua pasangan calon itu udah punya masa masing-masing.
Jadi harusnya massa-massa mereka sudah bisa mendengarkan kedua calon itu.
Kalau nggak ketemu sih kayaknya mungkin bakal berlanjut terus ya.
Saya pasti kayak nggak ada kejelasan gitu dari.
Kalau nggak ketemu kan kita pasti mikirnya.
Oh, satunya kayak nggak terima.
Tapi padahal mungkin aslinya nggak gitu.
Jadi menurut aku penting banget kalau harus ketemu dan dibicarakan.
Perlu, karena sebagai masing-masing pemimpin ya harus mengarahkan lah.
Intinya bisa karena mereka juga dipilih oleh masyarakat.
Berarti mereka dipercaya untuk.
Menurut saya penting sekali.
Sebab dengan adanya invitation dari pemimpin dari kubu satu atau kubu dua itu.
Akan membantu untuk membuat Jakarta lebih kondusif lagi.
Perlu, ya perlu.
Tapi penting, nggak terlalu penting sih menurut saya.
Kalau mereka ketemu pun hasilnya buat apa juga gitu loh.
Maksudnya apakah bakal ngerubah hasil?
Ricuh kemarin enggak gitu loh.
Nanti di depannya ricuh bisa ricuh lagi.
Bisa terjadi juga, masih ada kemungkinan.
Sekarang kan masalahnya adalah gimana tiap paslon memberikan.
Apa namanya, kayak pengertian kepada pendukungnya masing-masing.
Sama sih pendapat saya, perlu nggak perlu gitu loh.
Tapi salah satu reasonnya itu perlu.
Apa yang publik ini pengen dengar juga dari kedua pihak ya.
Alasannya mereka semuanya gitu.